Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera pada kita semuanya.
Yang saya hormati Pak Panglima TNI, Pak Kasal, Ketua Basarnas, Ketua KNKT, dan Bapak Ibu sekalian yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu.
Tentunya rekan media yang saya banggakan.
Kami sampaikan bahwa tadi tepatnya jam 13.30 saya diminta untuk menghadap Presiden untuk melaporkan perkembangan penanganan musibah Sriwijaya Air di Pulau Seribu.
Dan Bapak Presiden menyampaikan.
Duka cita yang mendalam pada keluarga korban dan mendoakan agar korban mendapatkan tempat di sisi Allah Ta'ala. Oke, cukup ya.
Dalam kesempatan itu juga kami laporkan bahwa berkat arahan Bapak Presiden di hari pertama kepada kami.
Yang berjalan begitu apik dari Kementerian Perhubungan dengan TNI Polri, Basarnas, KNKT, Semua unsur yang terlibat berjalan dengan baik. Jangan ngomong di depan mic.
Dari Kementerian Perhubungan dengan TNI Polri, Basarnas, KNKT, semua unsur yang terlibat berjalan dengan baik.
Dan itu terlihat.
Di lapangan pada saat hari pertama kami hari kedua ke sana.
Teman-teman prajurit TNI dan Polri dan semua stakeholder berjalan dengan semangat.
Oleh karenanya saya ucapkan terima kasih kepada Bapak Panglima TNI, Bapak Kasal, Bapak Kapolri.
Dan juga Basarnas dan KNKT.
Yang bekerja secara apik.
Bapak Ibu sekalian, dalam kesempatan pertemuan tadi, Bapak Presiden menginstruksikan pada saya untuk berapat di sini.
Tadi kami sempat diskusi dengan Pak Panglima, Pak Kasal, untuk melanjutkan langkah-langkah percepatan berikutnya.
Ada tiga instruksi yang disampaikan.
Oleh Bapak Presiden kepada kami.
Yaitu yang pertama adalah penanganan musibah harus cepat.
Untuk mendapatkan black box.
Agar segera ditemukan dan diambil.
Begitu juga jenazah korban dan potongan tubuh pesawat juga segera diangkat.
Seperti diketahui, FDR sudah ditemukan.
Nanti mungkin setengah jam lagi datang dan.
Pak Panglima akan mengumumkan.
Yang kedua, asuransi dan hak-hak para korban harus segera diberikan kepada keluarga sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Dan yang ketiga adalah penyebab kecelakaan harus segera diketemukan.
Dan dijadikan pembelajaran untuk meningkatkan kinerja penerbangan nasional.
Saya juga menyampaikan terima kasih kepada Presiden.
Inten menghubungi kami melalui telepon, juga Panglima.
Sehingga mendapatkan dukungan moral, kinerjanya menjadi lebih baik.
Kami mengharapkan bahwa kolaborasi ini berjalan dengan baik.
Karena masih ada yang harus dicari.
VDR juga harus ditemukan.
Dan juga beberapa potongan pesawat juga harus ditemukan.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Presiden yang memberikan dukungan moral kepada kami.
Dan Panglima TNI, Kasal, Kapolri, Basarnas, KNKT, Maskapai, asuransi, dan semua pihak yang turut melakukan operasi ini.